Gara-gara kamu, Pangeran. Kamu buat perusahaan Papa terancam.
Kamu hancurin semua yang udah Papa bangun selama ini.
Papanya pangeran nampar pangeran.
Kamu dengar baik-baik, Pangeran.
Panjang umur nih anak.
Lu ke mana aja sih?
Pangeran juga dihubungin susah banget.
Gue di kampus sendirian nih.
WhatsApp kagak ada yang bales.
Mel kecelakaan, tak?
Mel kecelakaan waktu pergi bareng ke kampus sama pangeran.
Sekarang dia dirawat di rumah sakit Tiara Medica.
Terus keadaan pangeran sama si Mel gimana?
Pangeran baik-baik aja kok.
Dia sekarang lagi sama gue.
Mel? Mel kenapa?
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Jo, Jo, Jo, bentar.
Ada Vanya, gue kasih tahu dia dulu ya.
Sekarang dia lagi dirawat di rumah sakit Tiara Medica.
Gue mau nyusulin mereka.
Mel kecelakaan sampai buta.
Because Tasya gak tahu apa-apa tentang ini.
Kayaknya gue mesti kasih tahu Citra deh.
Kalau gue mau ke RS.
Mesti ketawain karena aku buta, Dad. Iya.
Dokter akan kasih solusinya ya.
Pasien harus diberikan suntikan penenang.
Ini mempengaruhi syaraf di kepalanya, Pak.
Bapak, mohon ikut dengan saya. Kita harus membicarakan tentang mata pasien.
Iya, sebentar.
Dari mata pasien. Di sini dapat.
Ada jaringan mata yang rusak, terutama pada bagian.

Menyampaikan bahwa anak.

Memastikan.
Apakah kebutaan ini hanya
Sementara atau secara permanen. Tasya! Tasya! Hei, Vanya, kamu
Kenapa? Ada apa? Iya, Mel, Mel, Mel.

Barusan tadi ngomong apa?
dengan muk indulan diri
apakah ada cara lain
Kecelakaan.
What? How could this happen to Mel?
Gue gak nyangka ini dia sekarang lagi ngerasain.
I'm sure dia.
You stop crying?
Di mana?
Let's go.
kok bisa dia teman terbaik
apa ini bisa terjadi
dia sekarang lagi ngerasain apa
aku yakin dia pasti shock banget sekarang

oke kamu berhenti menangis
sekarang rumah sakitnya dimana
kita nyetirkan masuk sana
Kenapa jadi gini sih?
Mel beneran buta gara-gara gue.
Ini semua salah gue.
Ini semua kan kecelakaan.
Gue gak pernah minta Mel untuk.
Untuk dorong gue.
Ini semua kecelakaan.
Ini kecelakaan kok.
Gue.
Gue butuh usus goreng.
Gue butuh banget lo.
Put, kok berhenti?
Gue butuh lo ke sini sekarang.
Please lo ke sini sekarang, usus goreng.
Lo kenapa sih batu bata?
Coba ngomongnya pelan-pelan deh.
Mata Mel buta, usus goreng.
Gue gak tau gue harus ngapain.
Gara-gara kamu, Pangeran.
Kamu buat perusahaan Papa terancam.
Kamu hancurin semua yang udah Papa bangun selama ini.
Kamu dengar baik-baik, Pangeran.
Kalau akibat apa yang kamu buat masalah selama ini.
Bikin perusahaan Papa jadi kacau.
Kamu lebih baik keluar dari